Inovasi baru di bidang otomotif terus dikembangkan oleh mahasiswa Indonesia.
Mahasiswa Politeknik Elektronika Negeri Surabaya atau PENS berhasil menciptakan mobil listrik berjenis Matic City Car.
Dengan kemampuan 4 kW, mobil ini mampu menempuh jarak 180 km dengan kecepatan maksimal 80 km per jam.
Satu lagi karya otomotif modern dihasilkan anak bangsa.
Mahasiswa Politeknik Elektronika Negeri Surabaya berhasil menciptakan mobil listrik berjenis Matic City Car.
Mobil listrik ini merupakan generasi ke-6 yang diberi nama Smart 6 atau Small City Car.
Selain desain lebih modern, mobil ini lebih istimewa karena dibuat dengan pengisian daya listrik secara otomatis.
Dengan daya 4 kW, mobil ini mampu menempuh jarak 180 km.
Tak hanya itu, pengisian daya baterai juga tak membuat repot pemiliknya karena baterai bisa langsung tersambung dengan jaringan listrik rumah tangga.
Ini adalah penggeraknya. Penggeraknya kita pakai motor induksi 3 fase.
Itu yang pertama. Yang kedua adalah sistem chargingnya. Kita pakai self charging.
Sehingga mobil ini pada saat berjalan bisa mencharge secara sendiri.
Dengan persneling matic, Smart 6 mampu melaju hingga.
80 km per jam tanpa suara dan asap kendaraan sehingga ramah lingkungan bagi perkotaan.
Mobil ini proses pengecasan 5 jam, kondisi aki 0%.
Dan proses pengecasan selama 5 jam itu dapat digunakan selama dengan jarak tempuh 180 km.
Kecepatan maksimal 80 km per jam.
Dengan semua keunggulannya, Smart 6 dipatok seharga 80 hingga 90 juta rupiah.
Meski belum mendapat izin produksi, mobil ini diupayakan akan diproduksi secara massal agar mampu bersaing dengan industri mobil di negara-negara maju lainnya.